Azan. Allah Akbar, Allah Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah.
Tinggal kasih tongkat. Kasih tongkat jalannya bongkok.
Untuk angkat tangan kalian semua.
Nanti jadi penjahit dong, Pak Ustadz.
Angkat jemuran, bukan angkat tangan.
Sekarang Ustadz minta kalian.
Dengerin baik-baik omongan Ustadz.
Jangan kalian lakukan lagi.
Apa yang sudah kalian tadi lakukan di kelas.
Ustaz sangat benci, sangat kesal.
Ini pelajaran buat kalian.
Bahwa kalian harus rajin belajar.
Dan jangan belajar pada saat mau ujian aja.
Mengerjakan ujian ini adalah.
Dan waktu dimulai dari.
Eh, tangan kalian masih diangkat, masih diangkat.
Siapa yang nyuruh turunin?
Lukman, ujiannya sebulan lagi, Lukman.
Lah, masih satu bulan lagi.
Lah, kok kayak gitu mah?
Aku gak usah cepet-cepet kali.
Sungguh terlalu.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Eh, Lukman, Lukman.
Mau aja dibohongin teman-teman.
Tangan di atas.
Allahu Akbar.
Waktu mengerjakan soal.
Waktu dimulai dari.
Iya, kan kena air wudhu ya, jadi hilang.
Aduh, gimana nih? Aduh, gak usah nyolek-nyolek.
Wah, kok tangannya cuma ada titik doang?
Terus makin gede, ada cincinnya, ada jamnya.
Ayo kerjain, jangan nyontek-nyontek lagi. Ingin ku bahagia bukan menjadi diri.
Ini semua gara-gara Dodot.
Ya, tapi aku maafin sih.
Ini semua gara-gara kamu, Dot. Kita semua jadi cukup.
Tahu nih, Dot. Lagian kita kan bukan guru.
Tapi kenapa kita dipanggil ke ruang guru?
Alamak, lagian kamu tuh payah banget sih, Dodot.
Teman-teman, yang kita lakuin ini sekarang itu salah.
Jadi lain kali kita jangan ulangin lagi ya teman-teman.
Benar kata Dodot.
Kita itu ulangan harus menyiapkan otak yang segar.
Catatan kita yang udah baca, bukan nyiapin contekan.
Haikal, kamu belain Dodot.
Ini semua gara-gara Dodot.
Cuman gara-gara Dodot kita semua jadi dihukum ke ruangan guru.
Ngerjain ulangan di ruang guru.
Aku bukan belain Dodot.
Aku tuh belain yang benar.
Itu sama aja.
Kamu tuh belain Dodot.
Kamu tuh.
Iya, belain dong.
Nggak usah berantem.
Gak ada yang lain ya?
Simpan energi kalian buat ujian praktek nanti.
dia udah tau udah tak salahin gimana
Kamu gak tahu?
Enggak juga sih.
Kalian berdua belain Dodot.
Iyalah pasti.
Udah tahu Dodot itu salah.
Dibelain aja.
Bagus, silahkan kembali ke tempat.
Di sini azan aku tuh pas.
kau udah jelas

Sobri, kamu tuh nggak boleh sombong.
Karena kita tuh makhluk yang lemah ya.
Sobri, kamu sudah membanggakan diri kamu.
Sekarang giliran berikutnya untuk dites azan adalah Lukman.
Ini tunjuknya kamu.
Mundur lagi, mundur lagi.
Mundur lagi, mundur lagi.
Kayak boneka pasar malam.
Lukman, hey, hey.
Kamu itu tadi azannya cuma awal sama akhir.
Gimana sih? Belum beres itu, belum lengkap.
Kirain aku udah lengkap.
Ya udah, begini aja Lukman.
Sekarang kamu duduk dulu.
Hafalin lagi yang bener ya.
Azan kayak begitu diprotes warga kamu nanti kalau azan di masjid.
Sekarang giliran Sobri.
Iya kan tadi kamu udah ngebanggain diri kamu tuh.
Paling bagus di Kunanta.
Saya paling bagus di Kunanta.
Dengar ya.
Azan terkeren di Kunanta.
Kuping dari tadi di sini ngapain dipasang?
Wah, tinggal kasih tongkat.
Kasih tongkat jalannya bongkok.
Kayak kakek, batuk terus.
Minum siapa? Alpin, ambil minum, Pin. Bawa segalon sini kita bujur rame-rame.
Baik, anak-anak, semua sudah siap?
Nanti maju satu-satu untuk baca surat pendek ya.
Yang pertama, Lilis.
Baca surat Al-Kafirun.
Qul ya ayyuhal kafirun.
Wala antum abidun nama a'bud.
Wala antum abidun ma a'bud.
Waliyadin. Bukan menjadi. Assalamualaikum.
Sebetulnya itu mau lomba.
Apa mau meeting sih?
Kalau boleh saya tahu.
Itu namanya class meeting.
Yaitu uji ketangkasan selesai ujian.
Emang lu gak sekolah?
Emang pernah sekolah di mana?
Saya dulu sekolah ngaji.
Ah, cakep itu.
Itu pertanda lo belum pernah makan bangku sekolahan.
Makan bangku sekolahan.
Lah, emang saya turunan sesek.
Sesek apa ya?
Sesek itu sepupuan sama rayap.
Itu yang makan kursi.
Ya, pakai nanya mulu sih, Pak De.
Gadung itu sejenis umbi-umbian.
Yang kalau dimasak langsung makan dia beracun.
Pantesan yang di Pulau Gadung begitu juga keracunan.